Informasi pertama dari update mengenai KPK, kali ini KPK menetapkan tiga orang tersangka usai operasi tangkap tangan pada Kamis pagi.
Dalam operasi kali ini KPK menemukan ada 140.800 dolar Amerika Serikat.
Ya, operasi tangkap tangan pada Kamis pagi pukul 9 waktu Indonesia Barat ini dilakukan di sebuah hotel di kawasan Cawang, Jakarta Timur.
Ketiga orang yang ditangkap adalah Direktur PT Brantas Abipraya SWA, kemudian Senior Manager PT Brantas Abipraya, inisial DPA dan MRG yang merupakan pihak swasta sebagai perantara.
Uang senilai 148.800 dolar Amerika Serikat ini diberikan DPA pada MRG sebagai perantara di toilet di dalam hotel.
Uang ini diberikan diduga sebagai upaya untuk menghentikan kasus yang melibatkan PT Brantas Abipraya di Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dan hingga saat ini ketiganya sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
ketiga orang yang ditangkap adalah direktur pt brantas abipraya swa kemudian senior manager pt brantas abipraya inisial dpa dan mrg yang merupakan pihak swasta sebagai perantara
Ketiga orang tersebut adalah SWA, Direktur Keuangan PTBA. PTBA ini salah satu BUMN kita. Kemudian DPA, Senior Manager dari PTBA tadi. Berikutnya adalah MRD, MRD ini swasta. Saat penangkapan ditemukan uang sejumlah US dollar 148.835 yang terdiri dari 1.487 pecahan 100 dolar dan satu lembar pecahan 50 dolar, tiga lembar pecahan 20 dolar, dua lembar pecahan 10-an dolar, kemudian 5 lembar pecahan 1 dolar.